Banjir yang cukup deras menerjang sejumlah akses jalan di Kota Cimahi, Jawa Barat Selasa sore.
Banjir diperparah dengan tidak berfungsinya sistem drainase jalan.
Hingga membuat banyak kendaraan mogok dan terpaksa berbalik arah.
Bahkan satu unit kendaraan bermotor milik pengendara terseret arus di kawasan Jalan Cibaligo.
Selain menyapu akses jalan, banjir juga menerjang sebuah kompleks perumahan.
Menurut warga, banjir kerap terjadi saat turun hujan deras.
Karena buruknya saluran drainase yang banyak tersendat sampah.

Perbaiki lah gitu kan. Ya biar ini apa, nggak bahaya, ini juga kan banyak yang jatuh.
Sejumlah kendaraan terjebak kemacetan panjang dari arah Jakarta menuju BSD Tangerang Selatan.
Atau di ruas tol kilometer 8 akibat terendam banjir hingga setinggi 90 cm.
Banjir juga diakibatkan karena buruknya sistem drainase yang berada di sisi kiri dan kanan tol saat turunnya hujan.
Rekayasa lalu lintas pun diberlakukan sejak kilometer
8 di kedua arah ruas tol.
Hujan deras disertai angin kencang pada Selasa membuat kantor pengadaan barang dan jasa di area kantor Gubernur Jawa Barat.
Di kawasan Gedung Sate Bandung tergenang banjir.
Ketinggian air mencapai 30 cm.
Akibatnya, seluruh barang dan dokumen penting Pemprov yang ada di kantor dievakuasi petugas.
Menurut Kepala Biro Umum Pemprov Jawa Barat, banjir kali ini bukan yang pertama.
Sebelumnya juga pernah terjadi karena memang kontur tanahnya yang menurun. Sebelumnya juga katanya sudah pernah terjadi. Karena kontur tempatnya seperti
Ini untuk pengaturan air apanya itu memang sudah ada, ini sudah dibuat. Jadi kita lagi menelusuri dulu ini di mana apa yang membuat saluran air.
Pasca banjir, petugas langsung membersihkan ruangan yang terdampak banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.